Pantauan arus mudik Lebaran 2024.
Sebagian warga yang tetap berada di Jakarta.
Bakal menggunakan kereta rel listrik Jabodetabek.
Bahkan diprediksi mengalami peningkatan.
Hingga 16,4 juta penumpang.
Pada periode angkutan Lebaran tahun ini.
Selain lantaran adanya penumpang musiman,
Juga mereka yang waktu Lebaran bersilaturahmi.
Warga juga menggunakan KRL.
Untuk kunjungan ke tempat wisata.
Dekat stasiun Commuter Line.
Dan tentu juga tren penggunanya itu sangat berbeda.
Kalau misalkan dalam masa kerja.
Kita tahu padat-padatnya itu mulai dari jam 6 pagi.
Kemudian sorenya kita akan ada lagi juga.
Tetapi kalau untuk masa libur.
Justru mulai dari jam 8 baru rame.
Kemudian nanti sorenya baru jam 9.
Biasanya akan sepi stasiun.
Di sini kita mempersiapkan rekayasa pola operasi.
Bahkan untuk libur Lebaran ini.
Kami prediksi juga untuk peaknya nanti.
Silaturahmi, jalan-jalan, dan yang lain.
Itu di hari kedua, ketiga, dan keempat.
Itu bisa mencapai di atas 700.000 penumpangnya.
Dan kami menyiapkan beberapa layanan.
Kemudian bekerja sama dengan area setempat ya.
Karena anak kecil, keluarga yang akan mendominasi.
Seperti pasar Minggu gitu ya, itu pasti banyak.
Tanjung Barat, di sana sudah ada mall juga.
Ini konsen kami, kalau Bogor pasti.